Gara-gara Kamila. Gara-gara Kamila, Edo membatalkan pertemuan dia dengan Cantik hari ini. Keterlaluan kan?
Ternyata kamu ada di sini.

Biar air mata kamu cepat kering.
Aku udah bikin kamu sedih.
Dan itu karena aku udah terlalu lama meninggalkan kamu.
Aku kangen sama Kava.
Dan aku juga kangen sama anak dalam kandungan kamu.
Kava jangan nangis ya, Nak.
Kava juga kangen sama papa ya?
Seperti Papa juga kangen sama Kava.
Papa nggak boleh nangis ya.
Dan Kava tenang aja.
Papa juga.
Aku akan terus berusaha untuk sembuh.
Supaya aku bisa bersama kalian lagi.
Papa Edo aja biar dia tahu kalau kamu tuh marah. Udah ya, jangan nangis ya sayang ya. Aduh, jangan. Andara? Mau ke mana kamu, Indi?
Akhirnya sekarang aku bisa ketemu sama kamu ya.
Setelah sekian lama.
Lepasin, Indi, kamu mau ke mana?
Eh, denger ya, Andara.
Udah deh, kamu tuh gak usah ngeganggu aku.
Aku lagi banyak masalah hari ini.
Tolong jangan bikin masalah lagi dok.
Indi, siapa juga yang mau bikin masalah?
Ya udah, kalau emang kamu nggak mau nambah masalah aku,
Tolong biarin aku pergi.
Karena aku tuh lagi sibuk ngediemin anak aku yang nangis terus, tau nggak?
Kenapa anak kamu nangis, Indi?
Yaudah aku antar dia ke dokter ya.
Aduh, udah ya, udah, kamu tuh gak usah sok tahu.
Anak aku tuh nggak sakit.
Iya, terus kalau anak kamu nggak sakit, kenapa dia nangis, Ndi?
Ya ini semua tuh gara-gara Edo.
Padahal aku tuh udah berbaik hati.
Membiarkan si Cantik ketemu sama Edo setiap hari.
Tapi cuma gara-gara Kamila.
Gara-gara Kamila, Edo membatalkan pertemuan dia dengan Cantik hari ini.
Emang Kamila berbuat apa?
Ya ampun.
Kamila itu udah mempengaruhi Edo.
Kamila mempengaruhi Edo.
Sampai-sampai Edo menyusul ke tempat liburannya Kamila dengan Fadil.
Ngapain Edo nyusul Kamila dan Taufan ke Anyer?
Tak henti-hentinya hamba memohon padamu, ya Allah.
Hamba dan suami hamba.
Akan berjalan dengan baik-baik saja.
Berjalan dengan sesuai harapan hamba ya Allah.
Agar liburan ini.
Bisa menghasilkan kerukunan.
Yang sudah mulai pudar.
Redamkan ego dan amarah kami berdua.
Agar kami berdua bisa saling mengalah.
Untuk menuju yang terbaik bagi rumah tangga kami berdua, ya Allah.
Panjangkanlah sabar hamba.
Berikanlah kami saling pengertian.
Saling menghormati untuk kami berdua.
Mampukanlah hamba dan suami hamba untuk memperbaiki rumah tangga ini.
Kenapa sih Edo? HP-nya kok nggak aktif-aktif?
Kenapa lagi?
Mana sih? Jam
untuk mendapatkan penunjuknya
Coba?
untuk mendapat architip tertentu
untuk membaiki sm speaker
menjadi suatu keturasi
Fadil.
Waalaikumsalam, Mbak Marta.
Ada apa ya, Mbak?
Gini loh De Ambar.
Saya mau tanya.
Katanya mau ke tempat De Ambar sebentar.
Tapi sampai sekarang kok belum balik-balik ya di Ambar?
Memang Edo datang ke sini untuk menjenguk Tovan yang sedang sakit.
Lalu tadi Edo menawarkan diri.
Untuk mengantarkan cincin kawinnya Fadil yang tertinggal di rumah, Mbak.
Nganterin cincin kawinnya si Fadil.
Iya, Kamila dan Fadil kan sedang berlibur di Hotel Karanganyar.
Jadi waktu mereka berangkat.
Kita semua baru sadar kalau cincin kawinnya Fadil tertinggal di kamar mandi, Mbak.
Dan Edo menawarkan diri untuk mengantarkannya ke sana. Maaf.
Mbak, saya tidak izin Mbak Marta dulu.
Oh gitu ya, De Ambar.
Pantes dihubungi HP-nya nggak aktif terus.
Ya udah kalau gitu deh Ambar ya.
Terima kasih ya.
Waalaikumsalam, Mbak Marta.
Edo tuh selalu bikin jadi pikiran deh.
Itu mungkin Edo.
Tumben-tumbenan, Ra, kamu ke sini.
Alhamdulillah baik, Tante.
Rara datang ke sini karena Rara ingin minta tolong sama Tante.
Tante tahu nggak hari ini Edo pergi ke mana?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.